Empat buruh bangunan Selasa siang meninggal akibat kecelakaan kerja di Semarang, Jawa Tengah.
Empat korban diketahui bernama Sobikin, Ujun Junaidi, Ade Suryana, dan Ngadimin.
Mereka merupakan pekerja proyek pembangunan Hotel Awan Sewu di Jalan Simpang Nomor 11 Semarang.
Saat kejadian, korban sedang mengerjakan bis beton untuk cakar ayam bangunan hotel.
Tiba-tiba pagar tembok setinggi 5 meter yang berada di sisi belakang proyek roboh dan menimpa pekerja.
Dua korban meninggal di lokasi dan dua lainnya meninggal di Rumah Sakit Bakti Wiratamtama, Semarang.
Sedangkan satu korban luka berat dilarikan ke Rumah Sakit Dr. Karyadi untuk mendapatkan perawatan medis.
Saksi mata Tri Nurrohman mengaku sebelum terjadi robohnya tembok, dirinya sedang menggali tanah di sekitar lokasi.
Bosnya gali di pinggir-pinggir tanah, tak buang ke samping-samping.
Terus tindak selanjutnya saya nggak tahu, mau dengar suara awas, terus tembok itu roboh.
Polisi segera datang ke lokasi kejadian dan langsung melakukan olah tempat kejadian perkara.
Saat ini penyelidikan dilakukan oleh Satreskrim Polrestabes, jadi masih dilakukan upaya penyelidikan. Ya.
Sejumlah saksi sudah dimintai keterangan.